Seorang pengendara mobil terlibat cekcok dengan warga di Baleendah, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Saudara. Pria yang mengaku sebagai polisi ini bahkan cekcok sambil membawa pistol dan mengancam warga.
Video amatir memperlihatkan saat pengemudi mobil terlibat cekcok sambil membawa pistol dan mengancam warga di kawasan Rancanyar, Bale Endah, Kabupaten Bandung pada Sabtu kemarin, Saudara.
Keributan bermula saat warga berupaya menghentikan mobil pelaku usai kendaraannya menabrak mobil lain di kawasan tersebut.
Tidak terima dihentikan, pelaku lantas turun dari kendaraannya hingga cekcok sambil mengacungkan pistol.
Jangan dulu, nggak apa-apa. Pak, nanti.
ya dia sempat ngeluarin beceng pak sama warga gitu beceng itu diperdomin
Pelaku yang mengaku sebagai anggota polisi ini kemudian ditangkap warga, saudara.
Hasil pemeriksaan warga ternyata pelaku bukanlah seorang polisi.
Mendapat laporan warga, polisi kemudian mendatangi lokasi dan membawa dua pelaku.
Sementara itu, pistol yang ditodongkan pelaku untuk mengancam warga merupakan korek api.
Jadi saat kami amankan memang kedua orang tersebut menggunakan pakaian yang mengarah kepada petugas kepolisian.
Yang satu menggunakan pakaian polisi, yang satu identik dengan identitas reskrim.
Kami juga telah amankan berikut dengan barang bukti.
Berupa senpi yang diduga senpi yang ternyata adalah sebuah korek api.